Kalian pada mau ke mana?
Mau pamit?
Ya kita ke sini karena mau pamit Pak RT.
Kan Kunanta udah bubar.
Jangan pada pergi dulu.
Jangan pada pergi dulu.
Mendingan kalian jemput si Sarah suruh balik lagi ke sini.
Ustadz seneng banget kamu bisa bebas.
Oh iya, Lang.
Sebelumnya mau minta maaf.
Ya karena Ustadz tidak bisa menjaga bukti rekaman itu.
Ya pasti kamu udah denger semua dari alpukat kan?
Ya mau gimana lagi lah Pak Ustadz.
Udah takdirnya kayak gitu kan.
Ya makanya Lang mau ke sini sih.
Mau pamitan sama semuanya.
Kalau begitu, hari ini sudah ada dua orang.
Yang meninggalkan Kunanta dan kampung Ciribut.
Sarah dan juga Kiai Salim.
Ditambah kamu lah.
Sarah pergi ke mana, Pak Ustadz?
Pamit ke mana dia?
Sarah dan abinya berencana pindah ke Surabaya lah.
Kenapa lo pergi ninggalin gue, Tati?
Lo adik gue satu-satunya.
Gak pernah marah.
Sekarang udah kagak ada.
Sarah juga pergi.
Sepi banget nih tempat.
Nanti dilalerin, dibuang, pemborosan.
Kenapa begini rasa kopinya?
Bukan begitu, Bang.
Biasanya yang bikin kopi itu Sarah.
Ya Allah ya Rabb.
Pakai ngusir si Sarah segala.
Siapa yang ngusir Sarah?
Aku nggak ngusir Sarah.
Yang tak usir itu Salem.
Mae, Salim tuh bapaknya Sare.
Kalau Sari pergi ya Sari ngikut.
Bener juga ya, Bang.
Ya, aku juga nyesel, Bang.
Gara-gara Sarah pergi.
Gagal deh perjodohan sama Elang toh.
Mendingan abang baik-baikin Elang.
Terus bilang aja, Bang.
Suruh bujuk Sarah biar Sarah mau balik ke sini gitu.
Ogah amat, geng.
Ngapain gue harus ngerendahin diri gue di hadapan dia?
Alasannya apa?
Bagus juga ya.
Kalau Kunanta ini mau dibangun lagi di tempat yang baru.
Yang lebih bagus.
Cuman tanahnya lagi nyari-nyari gitu aja.
Ogah amat.
Lo aja sono, yang sono, pergi.
Yang nyamperin, jangan gua.
Kok mie lagi sih, Bang?
Emang selama ini ide siapa kalau bukan lu?
Ya udahlah, Bang.
Demi perjodohan Sarah sama Elang.
Mei pergi dulu ya, Bang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Antum tidak beresin pakaian antum.
Kasian si Sarah ya.
Kayaknya dia gak rela deh buat ninggalin Kunanta.
Gua pun juga gak rela sih ditinggalin dia.
Semoga dia baliknya cepet deh.
Udah aus aus deh ah.
Lu udah.
Awas.
Tuh nggak bisa, udah lemah.
Ngapain di sini?
Gue ada duit buat biaya operasinya Umi Tati.
Aksan antum beresin pakaian antum.
Biar tidak kemalaman pulangnya.
Ana juga tidak menyangka kita akan berpisah.
Ana sudah anggap antum seperti saudara Ana sendiri lah. Gue minta maaf sama lo ya. Dari awal gue masuk pesantren, kayaknya gue sering banget.
Sama antum. Tapi walakhir Kunanta harus bubar. Dan Ukhti Sarah harus pergi ke Surabaya.
Hidup ini kulu memang aneh lah.
Di saat kita sudah bersama-sama.
Dikelilingi dengan kesenangan, keceriaan.
Kita harus berpisah.
Kita tidak tahu.
Perpisahan untuk selamanya.
Jauh lagi pohonnya.
tahu lagi pohonnya
tahu lagi pohonnya
tahu lagi pohonnya
Kalau ngomong kan nggak bisa.
Bisa.
Mau ke mana buru-buru gitu?
Arahnya sih ke rumah Pak RT.
Tuh, tuh, iya kan bener kan?
Ini jangan-jangan mau ketemu sama si Elang nih.
Eh, lo, lo, lo.
Loh, loh, loh.
Kalian pada mau ke mana?
Pak RT, ana.
Mau pamit?
Ya kita ke sini karena mau pamit Pak RT.
Kan Kunanta udah bubar.
Jangan pada pergi dulu.
Jangan pada pergi dulu. Mendingan kalian jemput si Sarah suruh balik lagi ke sini sana.
Suruh balik lagi ke sini, emangnya mereka mau?
Ya pasti maulah. Bilang aja kalau Kunanta ini mau dibangun lagi.
Cuman tanahnya lagi nyari gitu.
Aduh, ya bener lah.
Masih pakai nanya, udah buruan disusul.
Keburu pada berangkat, nanti nggak ketemu loh.
Ya betul tuh.
Tadi sih bilangnya mau naik bus, pasti ada di terminal bus.
Udah buruan sana susul.
Pak RT, kita boleh minjem motornya nggak, Pak RT?
Oh iya, boleh, boleh, boleh. Nih, pakai aja.
Biarin aja aku bohongin mereka.
Yang penting Sarah mau balik sini.
Mulai malam ini.
Kalian berdua harus jaga di sini.
Apa yang harus dijaga?